Wulan bilang dia bakal kasih apa pun.
Apa pun yang diminta sama orang yang udah donorin darah.
Apa yang akan gue minta ke Wulan?
Setelah gue donorin darah buat lo.
Mau ngasih tahu ke bokapnya Wulan.
Kalau Wulan sama Roman itu pacaran?
Gimana gue balikin tasnya ya?
Mudah-mudahan di sini ada petunjuknya.
Siapa tahu di sini kali ya petunjuknya.
Lumayan juga nih cewek.
Wulan, lo berani ngelawan gue, hah? Lo lupa?

ini kan suan
Oh.
Ternyata tebakan gue bener ya. Lu anak.
712. Lo tau dari mana?
Terus lo ngapain di sini? Gak usah kecentilan deh nyari-nyari gue.
Dih, pede banget sih lu. Gue ke sini mau balikin tas temen lu.
Nih, punya temen lo kan?
Ini tasnya Yasmin.
Makanya gue bilang, kita tuh harus hati-hati, apalagi saat berkendara.
Waduh, kemarin aja gue berkendara, wah lewat polisi tidur, mental motor gua. Kok bisa sih?
Polisi tidurnya ngigo.
Eh, Man, lo kenapa sih sekarang tuh jadi nyuekin Wulan gitu?
Gue juga gak tahu, Sam.
Tapi tiap gue deketin dia, dia pasti menghindar.
Tapi gue rasa dia ada sembunyi sesuatu dari gue.
Ya, saya rasa juga begitu sih. Ah.
Mungkin dia rahasia punya.
Saya tahu nih. Dia cowok lain ada.
Eh, ampas kopi sianida.
Lu nggak ngertiin perasaan kembaran.
Udah saya seriusin nih.
Ngomong sembarangan sih.
Man, kalau kayak gini sih pemandangannya nggak enak banget nih.
Sempet banget ngeliatnya, tau gak?
Jam 9 metik sawo.
Jangan lupa bersikap kalem.
Lihat Wulan sama tuh cowok.
Hati Roman panas dalam.
Kalau kayak gini hati Roman bisa pecah-pecah nih.
Dia siapanya Wulan sih?
Man, cowok itu siapa sih?
Udahlah, biarin aja, gak penting.
Lu sih lagi.
Jadi Yasmin kecopetan?
Tapi Yasminnya gak kenapa-napa kan?
Ya mana gue tahu. Tadi pas gue balik ke tempat dia kecopetan, dianya udah nggak ada.
Ya Allah, mudah-mudahan aja Yasmin gak kenapa-napa.
Yaudah, ini sini gue bawa lagi.
Ko ini yang darah donor kan?
Iya, lu orang yang donorin darah lu ke Roman kan pas di rumah sakit?
Tapi kenapa saat lo beneran menjauh, gue yang gak kuat, Man?
Jadi lo yang donorin darah buat gue?
Lu minum dulu. Ini kopi coklat baru kesukaan gue.
Ini sih gue tahu. Kopi coklat baru ala kafe kan?
Nyokap gue sering bikin ini di rumah.
Enak kan? Nge-cheers up mood banget. Bikin kita tambah semangat.
Oh ya, thanks ya Niko ya. Lo udah donorin darah buat gue.
Sorry banget nih kemarin, gue belum tahu nih.
Santai aja. Gue juga gak tahu kalau lu orang yang gue donorin darah.
Man, gue donor darah itu karena denger Wulan on air di radio.
Wulan bilang dia bakal kasih apa pun.
Apa pun yang diminta sama orang yang udah donorin darah.
Dan sekarang, kira-kira lu tahu nggak?
Apa yang akan gue minta ke Wulan setelah gue donorin darah buat lo?
Lo yakin mau
Gue rela gitu dengerin Roman sama Wulan udah jadian.
Dan menurut gua, satu-satunya cara buat misahin mereka itu adalah ngasih tahu Om Andika.
Devon, emang lo pikir gue gak bisa misahin mereka berdua?
Fon, sekarang aja ya, Wulan itu udah menghindar dari Roman.
Dan Roman juga udah menghindar dari Wulan.
Ya sebenarnya sih tinggal nunggu waktu aja buat mereka putus.
Nah, kebetulan panjang umur banget mereka.
Eh, Fon, di situ ada Wulan. Gimana kalau kita samperin?
Kita samperin aja, Pak.
Hai Lan. Halo semuanya.
Eh, tunggu deh. Kok kayak ada yang kurang ya?
Oh, Roman. Oh iya bener-bener Roman. Kok gue gak ngeliat Roman ya?
Gue tahu nih. Roman pasti udah pulang duluan kan? Iya kan?
Soalnya dia itu males ketemu sama cewek yang udah mau nyelakain dia.
Makan kue putu biar sehat.
Bella Devon bersatu, mereka makin jahat.
Tapi lo berdua cocok banget sih. Udah jadian aja lah.
Cocok sama-sama jahat.
Apalagi kalau nikah anaknya.
Kalau gue jadi lo.